Libur Natal dan Tahun Baru kali ini.
Pemerintah tidak menetapkan aturan pembatasan.
Untuk mengantisipasi meningkatnya jumlah penumpang.
Yang diperkirakan mencapai 30%.
PT Kereta Api Indonesia Daop 8.
Akan mengoperasikan 8 kereta tambahan.
Dengan ketersediaan per hari mencapai 33.829 tempat duduk.
Tiket untuk tujuan favorit seperti Yogyakarta,
Jakarta dan Semarang sudah terjual hingga 50%.
Total selama 18 hari tersebut.
Kami menyediakan lebih dari 600.000 tempat duduk.
Bagi masyarakat yang akan melakukan perjalanan.
Di masa Natal dan Tahun Baru nanti.
Sekarang sedang proses verifikasi standar pelayanan minimum.
Oleh pihak regulator Kementerian Perhubungan.
Terkait fasilitas-fasilitas layanan kami yang ada di stasiun.
Mudah-mudahan proses tersebut bisa berjalan baik.
Ada catatan segera kami perbaiki.
Sehingga nantinya pada masa angkutan Natal dan Tahun Baru.
Semua sudah siap memberikan layanan.
Sejumlah penumpang senang dengan ketersediaan tiket tambahan.
Mereka berharap bisa membeli tiket lebih awal.
Untuk jadwal liburan Natal dan Tahun Baru.
Tentunya pasti memudahkan para pemudik ya.
Apalagi yang mulai dari sekarang.
Udah punya planning buat liburan.
Pastinya kita lebih aware dan lebih gampang.
Buat berpergian waktu tahun baru.
Pastinya aku bakal booking lebih awal sih.
Buat antisipasi kalau misalnya akhir tahun.
Kan pasti lebih banyak peminatnya.
Jadi aku pasti booking lebih awal.
Apalagi sekarang udah ada KAI Akses.
Jadinya pasti lebih memudahkan aku.
Buat mudik waktu tahun baru nanti.
Gitu. Ini sangat baik.
Tentang tiket yang udah mulai dibuka.
Dan liburan udah boleh selama 2 tahun.
Libur pandemi.
Jadi sekarang bisa liburan lebih bebas.
Dari 2 tahun yang lalu.
Ya, mungkin ke Surabaya untuk tahun baru.
Tiket kereta tambahan ini sudah bisa dibeli.
Sejak 22 November dengan tanggal perjalanan 2.
Desember 2022 hingga 8 Januari 2022.
Surabaya, Jawa Timur.